Kiprah 46 tahun Partai Persatuan Pembangunan dalam membangun sebuah organisasi dan negeri tidak lepas dari dukungan keluarga.
Inilah saya kira tugas besar kita dalam menjaga, dalam merawat persatuan, merawat kerukunan, merawat persaudaraan kita.
Tugas besar kita adalah di sana.
Maka radikalisme atas nama agama ini harus sama-sama kita waspadai.
Karena agama Islam yang kita sama-sama anut ini adalah agama yang mengajarkan kelembutan.
Maka ajaran yang wasatiyah, yang paling tengah di dalam Al-Quran adalah ajaran tentang kelembutan.
Karena dicetak tebal dengan bunyi wal yatalattaf.
Maknanya adalah berlakulah lemah lembut.
Jangan lewatkan Harlah ke-46 Partai Persatuan Pembangunan.
Malam ini jam 8.30 di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.